Boleh, Cing. Taruh sini, Cing.
Baik nih ponakan gue.
Benernya gue kagak tega, abis gimana lagi?
Rum tahu kok Encing nggak bisa nyetrika.
Ya kan lo harus tahu, encing lo harus pakaiannya rapi, licin.
Supaya Atika nggak berpaling.
Rum juga mau doain deh buat encing.
Itu sedang dicoba sama Allah.
Itu azab Allah.
Hei Mut, dasar otak lu kebalik ya.
Jadi mulut tuh juga ikut kebalik.
Nah, ngomongnya juga jadi dibolak-balik.
Yang bener tuh, Mut.
Tapi kalau si Sulam sama Rodia.
Itu adalah ajab dari Allah.
Namanya juga jago silat.
Perutnya mah puasa.
Lidahnya.
Kagak.
Pasti puasanya Abah sama Umi itu sekarang udah batal.

Sama Abah itu selalu bilang.
Kalau keluarga Haji Sulam selalu ngezolimin Abah sama Umi.
Karena Haji Sulam itu.
Yang tadinya miskin.
Itu yang namanya zolim, ya?
Terus apa Haji Sulam yang sukses menjadi pengusaha bubur?
Terus bisa beli rumah yang besar.
Itu termasuk ngezolimin Abah sama Umi.

Apa karena Haji Sulam itu udah naik haji dua
Itu juga ngezolimin Abah sama Umi.
Dan tiba-tiba Haji Sulam itu punya mobil.
Itu juga ngezolimin Abah sama Umi.
Ngomong terus sih lu.
Umi sama Abah udah berhenti juga.
Tahu tuh heran.
Lo juga jangan diem aja lo.
Puasa lu juga batal.
Orang yang lahirnya kagak dibedong.
Diajarin bener, salah.
Puasa.
Ih, lu.
Lu tuh kudu makan.
Habis makan lu minum obat biar cepet sembuh.
Segala pengen puasa lagi, sahur juga kagak.
Pokoknya lawan Maha Kuasa.
Gimana sih mau puasa-puasa aja lo?
Udah, besar.
Mendingan Rawon ikut apa katanya.
Raun makan, minum obat, habis itu sembuh, kita pulang. Oke?
Pokoknya Raun mau puasa.
Puasa mau puasa aja sih lu gimana sih? Tolong dibangunin.
pokoknya raun mau puasa aja sih lo gimana sih
Banget sih. Bentar ya, dibangunin harus pakai.
Aji Pamungkas.
Dokter. Mohon maaf ya, Pak. Iya. Saya dulu ya. Silakan, Dok. Iya, Dok. Silakan. Ayo.
Dokter periksa dulu ya. Iya, Dok. Yuk. Dek, doa dulu ya, tidur.
Keadaannya semakin membaik.
Nanti bapak atau ibu bisa ke ruangan saya.
Kalau begitu saya periksa pasien yang lain dulu ya.
Sholat tarawih bareng sama lu, Dar.
Lela, Mang Ojo kagak dagang bubur.
Ya enggak lah, Om Badar.
Mana ada yang mau nyarap bubur di bulan puasa ini, Om.
Tadi teh saya berdua.
Pergi ke rumah Haji Sulam.
Tapi keadaannya anyep.
Dugaan saya sih.
Pasti mereka pergi ke rumah sakit.
Pasti.
Kesepian di penjara.
Pengen banget Atika nemenin.
Lu kalau lagi puasa.
Pikiran lu jangan ngelantur aja.
Puasa lu batal tahu.
Kepikiran pengen ngajak lu jadi detektif, Bar.
Kita berdua nyelidikin.
Siapa sebenarnya tuh yang nabrak si Rawu?

Habis itu kita seret tuh orang ke penjara.
Langsung kita keluarin Haji Sulam.
Ibaratnya tuh tuker pala istilahnya, Bah.
Pikiranku juga lagi begitu.

Sekarang ini kita mulai nyelidikin.
Ngeres aja pikiran lu.
ngga sebari manjatnya ikut ya
Sobari, Mang Jateng ikut ya.
Semangat, Babe!
Kondisi anak bapak dan ibu sudah cukup stabil.
Jadi sudah bisa menjalani rawat jalan.
Rawun bisa dibawa pulang hari ini juga, Pak.
Aduh, makasih dok ya.
Sebelum bapak dan ibu pulang.
Bapak dan Ibu harus melunasi.
Administrasi ke bagian rumah sakit.
Administrasi ngapain, Pak?
Biaya perawatan untuk anak Bapak selama dirawat.
Bayar rumah sakit, si Raun udah bisa pulang, masa anak ditahan di sini? Ya udah bayar aja pakai duit. Gitu aja.
Bingung lu ah. Iya, pakai duit bayarnya. Lu tuh gimana sih, Bang? Udah mana perut gue mules, perasaan gue galau banget. Gimana cari keluar dari rumah sakit coba? Aduh, Neneng Markoneng.
Lagu lo sok kayak ABG, pakai galau-galau segala. Udah lo tenang aja. Lagi kan yang bayar bukan kita, tapi si Sulam.
Iya bener, si Haji Sulam yang bayar. Kalau gitu gini aja, Bang, gimana kalau lu minta
Duit bayarannya lebih gede. Pan dia orang kaya banget, Bang. Ya udah, makanya lu tenang aja.
Tenang, jangan nyerocos mulu, kayak petasan renceng aja lu. Ih, apa-apa ngatain gue terus, tahun gue galau. Gimana sih lu, Bang? Galau-galau perut lu tuh kayak.
Galon. Wah, pusing gua. Anak lo. Rum, Rum, Rum. Tiga ini. Boleh, Cing. Taruh.
Benernya gua kagak tega, abis bagaimana lagi? Iya, belum tahu kok Encing nggak bisa nyetrika.
Ya kan lo harus tahu, encing lo harus pakaiannya rapi, licin, supaya Atika nggak berpaling. Rum juga mau doain.
Buat Encing supaya Encing itu cepet dapetin istri.
Kepada seorang pembantu, berarti kita sudah memberikan peluang untuk bekerja, nolong orang juga tuh. Ya.
Kalau niatnya mau ngebantu sesama sih itu emang bener banget, Cing. Tapi kalau niatnya untuk
Membenarkan kemalasan kita? Duh, Rum, Rum, kalau Atika punya pikiran kayak lu, adem hati gue. Udah.
Iya, Mbak Rere. Rum lagi di mana? Cantik. Lagi di rumah, lagi mau setrika. Wah, rajin banget kamu.
Salut sama kamu. Kenapa Mbak Rere? Enggak, aku mau nanya, kamu udah sempat besuk?
Robi di rumah sakit.